Inilah pemandangan salah satu sudut ibu kota di sepanjang Jalan Sudirman hingga MH Thamrin, Jakarta Pusat.
Warna-warni bunga pohon tabebuya yang mulai bermekaran dalam beberapa hari terakhir.
Menambah keindahan dan kesejukan di tengah teriknya matahari musim kemarau.
Aneka warna bunga mulai merah muda, putih, hingga kuning semakin memanjakan mata saya untuk melihatnya.
Saya pun tidak akan menyia-nyiakan momen ini tanpa bersuah foto.
Inilah wajah ibu kota yang dipercantik dengan adanya bunga pohon tabebuya yang sedang berbunga beberapa pekan terakhir ini.
Dan saat ini saya sedang berada di Jalan Jenderal Sudirman dan di setiap jalan ini dipercantik oleh bunga tabebuya di warna putih, merah muda hingga kuning.
Pohon tabebuya yang berbunga pun disambut positif masyarakat Jakarta.
Selain menyejukkan mata dan indah, momen pohon tabebuya yang berbunga ini dijadikan momen bagi mereka untuk bersuah foto.
Anggi, wanita berusia 28 tahun ini sengaja ke Jalan Jenderal Sudirman.
Selain untuk berolahraga, ia juga mau menikmati pemandangan bunga pohon tabebuya dengan bersuah foto.
Iya, saya memang ke sini karena ada info kalau bunganya lagi cakep.
Pertama saya mendapat infonya itu dari Instagram teman saya.
Kalau menurut saya malah.
Makin cantik lagi loh kalau misalkan ada bunga tabebuya, kayak ada warna pink, putih, kuning.
Kayaknya Jakarta ini nggak terlihat monoton lagi gitu loh.
Dari segi perawatan pohon tabebuya termasuk mudah.
Pohon tabebuya tidak perlu tanah yang subur, banyak air dan pupuk.
Sehingga pohon tabebuya akan berbunga ketika kekurangan air.
Maka akan tumbuh sempurna dan cantik pada musim kemarau panjang.
Dan ini pemandangan dari bunga pohon tabebuya di sepanjang Jalan Raya.
Hanya saja di sini hanya ada 10 pohon.
Dan untuk bunga-bunga dari pohon tabebuya ini hanya berwarna pink dan putih.
Namun tetap mempercantik di sepanjang jalan raya ini.
Penanaman pohon tabebuya merupakan program pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Yang sudah dimulai sejak Agustus 2019 lalu.
Bunga tabebuya yang menyerupai bunga sakura khas Jepang ini akan mekar dua kali sepanjang tahun.